Anak Zara. Mami.
Jantung hati saya Pak RT gimana itu?
Messi, gimana sih?
Loh, kok ini malah lebay kayak gitu?
Kok narsis ya?
Narsis boleh lah, hai.
Namanya juga Ibu Messi.
Bu Messi, katanya Zara diculik ya?
Ya.
Bu Messi sabar ya Bu Messi.
Bu Messi gak usah sedih, gak usah nangis.
Nanti pokoknya dibantuin buat bisa nyariin Zara.
Bu Messi sabar ya, Bu Messi jangan.
Saya dan para hansip akan mencoba mencari Zara sampai dapat. Nah.
Pak RT tolong cari sampai dapat, sampai ketemu, jangan terluka, jangan apa pun.
Sabar Bu Messi ya, sabar. Ya udah.
Aku yakin teman-teman, pasti jejak yang kecil ini jejaknya Zara.
Kalau yang besar pasti jejak nenek itu.
Terus kita mesti gimana?
Ngarah ke tempatnya nenek tua itu dan Zara.
Kok banyak kaca ya?
Ini rumah siapa?
Kok banyak kaca gini?
Apaan nih? Kotaknya gede banget. Buka nggak ya?
Kita tangkap yuk. Tapi kamu yakin kamu nangkap? Ih, Ali, aku kan berani.
Emangnya kayak adik kamu tuh Rafa. Jadi tangkap.
Ke mana itu? Cepet banget hilangnya. Iya ya.
April. Jangan-jangan April ketangkap lagi.
Berisik banget deh. Ini kita ketahuan lagi. Ih, ayo cepetan kita.
Ini gimana sih? Nggak bisa ketemu juga.
Sabar, Bu Messi. Nggak tahu apa Mami udah, aduh, Mami udah bingung, kepengen nyanyi jadinya.
Jangan Bu Messi, nanti kalau Bu Messi nyanyi semua orang bubar di kampung ini. Jangan Bu Messi. Betul betul masalah.
Sakit hati. Coba bukan Zara yang diculik, coba anak lain yang diculik. Kan pasti mami nggak sedih seperti
Bu Messi, Bu Messi. Sedih ya sedih nggak apa-apa, tapi jangan nyumpahin anak lain diculik juga dong.
Kasian juga orang tuanya gimana Bu Messi. Hei, Ibu Ranti, kamu nggak tahu kan rasanya ini.

Bu Messi, saya juga anaknya teh pernah diculik tapi.
Lebay, lebay. Orang lagi. Hey, malah pada berantem asik sendiri. Tenang dong, tenang. Kita akan mencari Zara ini. Iya, Pak.
Iya, tadi apa kedengaran suaranya di sini deh. Itu kotak apaan? Gede amat dah. Iya. Kita cek yuk.
Nenek itu yang ngambil barang-barang kita. Benar juga ya. Boneka aku. Ayo, kamu ikut aku. Kalau tidak ikut aku, teman kamu aku makan.
Pokoknya kita harus bisa keluar dari sini.
Tapi gimana caranya, Li?
Pokoknya kita tuh gak mau tahu.
Kita harus cari si Jara sama si nenek.
Itu.
Nenek itu kuat. Nenek tua, budek.
Begini juga.
Menurut pengendusan saya nih bos ya.
Saya yakin ini pasti jejaknya ke sana.
Loh, yo kakinya aja tuh kayaknya ke sana.
Pasti ke sana.
Itu dia, Bos, orangnya.
Gua pentung nih.
Wani apa ora kamu?
Eh, ini ke kanan.
Dar, kamu ke sana, Dar.
Ini saya penggemar.
Belakang aja.
Pak Pentung kamu.
Kena, jangan kabur kamu.
Pokoknya kita bawa ke tempatnya Pak RT.
Aduh.
Kok kamu pakai ngelawan sih?
Kita harus bisa keluar dari sini.
Tapi gimana caranya?
Satu, dua, tiga. Dobrak liang kencang. Kalian anak-anak nakal. Berani-berani kalian mengganggu saya. Rasain.
Kalian tidak bisa lolos dari sini.
Dahlia.
Jadi selama ini.
Hantu nenek.
Aku
jadi selama ini tante jadi hantu nenek
Aku nggak nyangka kalau Tante Dahlia sejahat ini.
Tante Dahlia nggak boleh mencuri punya orang lain.
Anak kecil, kamu tuh nggak tahu yang namanya dosa.
Karena kalian telah memergoki aku.
Terpaksa saya harus menyingkirkan kalian.
Untuk menghilangkan jejak.
Dan saya akan mengurung kalian di sini.
Buat apaan tuh, Pril?
Siapa tahu ini bisa buat buka kuncinya.
buat apa hantu peril
Di sini kan tempatnya.
Kok jadi emosi banget?
Aduh, senangnya Zara ketemu sama Mama.
Ali, alhamdulillah Ali baik-baik aja, nak.
Iya, alhamdulillah kita selamat.
Nih, ketangkep lagi.
Pak, aku Pak udah nangkep ini loh, Pak.
Nangkep bahasa Pak Wahyu.
Tak pergoki di jalanan.
Bawa barang-barang warga.
Oh, ternyata ini dia nih.
Iya, ini dia nih.
Dahlia ini adalah komplotannya sama Pak Wahyu.
Wah, culangung sama.
Berani-beraninya ya bikin onar di kampung saya.
Gusur aja langsung ke balai desa untuk diproses.
Ah, bawa aja ke balai desa.
Biar aja warga yang memberikan hukuman sama mereka.
Bener, betul-betul banget.
Kayaknya saya mesti hancurin aja itu cermin yang jadi sumber malapetaka di desa ini.
Nah, lebih baik Ibu Ranti yang ngancurinnya.
Ya udah cepet deh.
Hah, tek kotek.